Berikutnya Presiden Joko Widodo kembali menjajal LRT Jabodebek pada hari Kamis.
Kali ini Presiden naik dari Stasiun Jatimulyo Bekasi menuju ke Stasiun Dukuh Atas Jakarta.
Setelah mengecek langsung, Jokowi memastikan bahwa LRT siap diresmikan pada 26 Agustus mendatang.
Jokowi mengajak para artis ibu kota untuk menjajal LRT Jabodebek dari Bekasi ke Jakarta Kamis pagi.
Menurut Jokowi, dari sisi keamanan dan keselamatan LRT Jabodebek sudah siap digunakan oleh masyarakat umum.
Akhir bulan Agustus setelah diresmikan pada 26 Agustus mendatang.
Presiden mengatakan nantinya tarif LRT akan diberikan subsidi agar semakin menarik masyarakat.
Menggunakan moda transportasi massal guna mengurai kemacetan serta mengurangi polusi udara.
Semakin cepat dioperasikan semakin baik, karena kita tahu tiap hari kita ini menghadapi kemacetan.
Tiap hari kita juga menghadapi polusi.
Jadi perpindahan dari moda transportasi dari mobil pribadi ke moda transportasi massal itu yang kita harapkan.
Karena kerugian kita per tahun itu hampir 100 triliun karena kemacetan di Jabodetabek dan di Bandung.